Bagi Anda yang tahun 2018 ini memiliki resolusi tidak sekedar menabung, namun mau naik kelas mencoba berinvestasi.
Dialog sore hari ini layak menjadi acuan Anda.
Prospek positif pada ekonomi global mendorong investasi ataupun juga investor mencermati potensi profit atau cuan ya sepanjang tahun ini.
Beragam investasi memberikan imbal hasil dan juga tidak sedikit terimbas sentimen domestik dan juga global.
Lantas, sesuai dengan karakter, kemudian target, serta pendapatan Anda, instrumen investasi mana yang paling cocok untuk Anda?
Berburu investasi paling untung 2018 kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, Kepala Riset PT Bareksa Portal Investasi,
Ini adalah Niputu Kurniasari.
mbak putu halo
dua ribu delapan belas sudah mulai masuk nih ya mbak putu
Tapi saya mungkin di awal begini, kita tahu bahwa mungkin ada masyarakat Indonesia untuk penetrasi investor sendiri belum terlalu besar dari total populasi penduduk.
Nah, kalau Anda melihat kalau yang tahun ini ingin investasi, kan ada beberapa investasi, mungkin secara sederhana Anda bisa menjelaskan.
Instrumen investasi apa saja yang mungkin bisa menjadi pertimbangan calon investor?
Ya, kalau misalnya tadi Mbak Hera sebutkan penetrasi, ya memang penetrasi.
Kita masih paling rendah di compare dengan negara-negara lain.
Tapi berita bagusnya di tahun lalu jumlah investor domestik kita jauh meningkat hampir 2 kali lipat.
Jadi untuk jumlah investor reksadana terutama itu sudah meningkat hampir dua kali lipat.
Dan itu juga terlihat dari bagusnya kinerja indeks.
Disupport juga dengan bagusnya kinerja indeks reksadana dari rata-rata reksadana.
Baik, Mbak Putu, kalau misalnya kita lihat kita punya saham.
Instrumen investasi kita punya juga mutual fund, juga kita punya, kemudian kita punya lagi obligasi dan lain sebagainya.
Kalau untuk pemula, Anda memiliki mungkin rekomendasi pertimbangan-pertimbangan tertentu seperti apa untuk investor pemula?
Agar bisa mencoba berinvestasi. Jadi nggak cuma nabung ya kan, dikit ya bunganya kalau nabung ya.
Kalau investasi mungkin bisa berbuah lebih banyak lagi gitu.
Kalau untuk terkait kita benar-benar sangat awam, kita mungkin start dari reksadana sih, itu udah paling benar sih, Mbak Hera. Jadi.
Reksadana pun kan ada tingkatannya dari resiko yang paling rendah sampai resiko yang paling tinggi.
Jadi kalau memang mau mulai benar-benar mulai belajar itu dari reksadana yang namanya reksadana jenis pasar uang.
Yes, itu sangat mirip dengan produk deposito, cuma bedanya ini lebih fleksibel.
Jadi kapan pun bisa dana dicairkan ataupun kapan pun dia bisa masuk.
Kalau deposito nggak bisa kan ya, ada ketentuannya.
Sementara dari sisi imbal hasil, memang imbal hasil itu dengan deposito.
Lumayan mirip, bahkan ada benefitnya tidak dikenai pajak.
Tapi kemudian kalau memang kita sudah belajar di situ, baru kita masuk ke yang resikonya lebih tinggi seperti yang pendapatan tetap maupun reksadana saham.
Oke, Mbak Putu, sebelum kita lebih dalam, kita memiliki chart, kita memiliki data, ini adalah kinerja. Oke, kita bicara indeks tadi sudah disinggung oleh Mbak Putu sebenarnya.
Glenn, ini bagaimana performa indeks kita sangat baik ya kita tahun 2017 meskipun kalau kita compare dengan beberapa di regional bukan yang terbaik, tapi salah satu yang terbaik.

iya kita lihat mbak putu pertumbuhan
Juga cukup signifikan, kita menutup tahun 2017 dengan rekor juga gitu untuk di pasar modal.
Menurut Anda sendiri tadi Anda sudah menyinggung mengenai yang sedikit beresiko, yaitu reksadana saham.
Apakah ini bisa menjadi referensi kalau yang ingin ya sedikit high risk tapi high return gitu, bisa menjadi acuan juga?
Ya, jadi memang untuk reksadana saham bisa jadi acuan, cuman memang perlu sedikit kita perlu sedikit pelajari lebih lanjut karena terkait di tahun 2017 kemarin.
Kalau saya bisa review sedikit bahwa pergerakan indeks kan memang ditopang mayoritas oleh saham-saham berkapitalisasi besar, terutama di sektor finance, karena dari sisi earning growth-nya juga dia lumayan cukup tinggi dibandingkan dengan sektor-sektor yang lain.
Oleh karena itu makanya memang di tahun 2017 tidak semua reksadana saham outperform dari indeks itu. Kalau misalkan dilihat dari 280-an reksadana saham itu hanya sekitar 30-an reksadana saham yang di atas.
IHSG. Bahkan kalau yang di atas LQ45 itu jumlahnya hanya sekitar 20.
Artinya hanya belasan persen ya, 11-12% saja ya.
Dan itu mayoritas adalah tadi Anda sebutkan bergerak di sektor.
Jadi memang dia memang memegang di yang sektor-sektor kapitalisasi besar dan juga sektor keuangan. Big cap ya.
Baik, dan kemudian kalau kita ingin berbicara tentang pendapatan tetap itu seperti apa lagi?
Ya, kalau pendapatan tetap tahun lalu justru lebih menarik dan saya rasa juga tahun ini masih cukup menarik karena.
Terkait dengan kita.
Mbak Putu, saya jeda sedikit, kita lihat ini ada angkanya banyak sekali ya.
Tapi kita lihat ini adalah bagaimana perbandingan. Mungkin juga Pak penonton juga bisa melihat, kan lihat angka tuh tenor-tenornya sesuai aja gitu ya Mbak Putu ya.
Mau pilih sesuai kebutuhan.
Bisa mungkin Anda memberikan rekomendasi dengan angka-angka di tabel ini?
Oke, jadi kalau misalkan dilihat di dalam satu tahun terakhir.
Kasus misalnya.
Satu tahun terakhir, indeks reksadana saham, which is artinya rata-rata dari seluruh reksadana saham yang tadi jumlahnya sekitar 280-an, itu hanya 9,1%.
Berarti memang banyak yang underperform.
Tapi kalau dilihat dari indeks reksadana pendapatan tetap yang isinya obligasi itu jauh lebih tinggi.
Jadi tahun ini dia outperform dibandingkan dengan indeks reksadana saham.
Indeks reksadana pendapatan tetap.
Jadi memang itu ditopang dari sisi karena kita kemarin memperoleh kenaikan investment grade.
Dan tambah lagi salah satu lembaga survei menaikkan lebih lagi ya di atasnya lagi.
Betul, betul. Jadi memang prospeknya.
Masih cukup baik untuk indeks reksadana.
Kalau untuk pemula, Mbak Putu merekomendasikan misalnya saya ingin pegang reksadana untuk 1 tahun, 3 tahun, langsung 3 tahun.
Sambil mempelajari performa misalnya saham gitu, performa tertentu atau seperti apa?
Jadi kalau dilihat memang kita bisa diversifikasi, Mbak.
Di reksadana pendapatan tetap dan sisanya kita bisa masukkan di reksadana saham.
Oke, jadi sederhananya kalau kita buat sebuah simulasi, saya punya 1 juta misalnya.
Jadi 200 sampai 300 ribu saya masukkan ke reksadana pasar uang.
Kemudian 500 ribu saya masukkan ke reksadana pendapatan tetap.
Sisanya saya masukkan Reksadana saham. reksadana saham.
Seperti itu. Betul, itu diversifikasi yang cocok untuk yang investor pemula sih, Mbak Hera. Dan kalau
Tapi ada tidak yang memang menyediakan sampai angka ratusan ribu gitu?
Karena kan biasa investor.
Investor-investor itu kesannya gede, harus punya uang idle jutaan rupiah gitu.
Kalau sekarang industri ini seperti apa?
Enggak, jadi memang sekarang industri ini justru dengan mudahnya gitu.
Memberikan kemudahan dengan fasilitas banyaknya juga penyedia agen penjual secara online gitu.
Jadi bisa dimulai dari 100 ribu, bahkan ada yang beberapa reksadana yang bisa 50 ribu ataupun 10 ribu.
lima puluh ribu ada
Sudah bisa ya.
Kalau misalnya Mbak Putu bilang banyak, tapi bagi calon investor.
Kan dia susah menemukan.
Mbak Putu mungkin punya rekomendasi ke mana saja kita bisa mendapatkan selain ke Mbah Google pastinya.
Tentu saja kalau misalnya dari sisi
Dari kalau saya merekomendasikan tentu di tempat kami pun bisa dilakukan pembelian.
Jadi melalui platform Bareksa ataupun memang ada beberapa platform online yang lain dan juga bisa masuk lewat bank.
Cuma memang saat ini akan lebih mudah yang online sih, karena di mana pun kita bisa melakukan pembelian reksadana.
Kalau mengenai online.
Salah satu kekhawatiran di zaman now gitu adalah aman gak sih gitu.
Karena kan saya harus trading pakai akun, kan ada akun perbankan ya.
Akun bank saya akan bisa didetek gitu.
Seperti apa mungkin ada saran sendiri, apa saya buka akun bank khusus untuk investasi?
Jadi yang uang yang lebih banyak itu tidak liar ada di mana-mana gitu atau seperti apa?
Jadi baik online ataupun tidak online sebetulnya cukup aman ya, karena.
Karena di reksadana sendiri.
Jadi uang kita itu tidak dipegang langsung oleh manajer investasi.
Jadi dipegang oleh bank custodian.
Jadi otomatis asetnya itu tidak seperti investasi yang lain, asetnya dikelola dan kemudian disimpan juga di pengelolanya.
Kalau ini kan berbeda.
Jadi kalau dengan rekening sendiri pun tidak masalah sih, Mbak Hera.
Jadi lebih menurut Anda tidak terlalu beresiko.
Tidak beresiko sama sekali.
Karena dari sisi pengelolaannya pun terpisah.
Kami manajer investasi.
Mengelola, kami hanya sebagai perantara.
Sementara tempat penyimpanannya ada yang dinamakan dengan bank kustodian.
Dari sekian banyak reksadana tadi yang kita sebutkan.
Yang meskipun kita tetap pada teori high risk high return.
Tapi Anda mungkin punya gambaran gitu seperti apa untuk yang ingin dapat untung gede.
Kadang kan anak-anak milenial ini belum menikah kan.
ada banyak juga yang belum punya pacar mungkin kan
Jadi belum punya tanggungan misalnya ya.
Jadi mereka bisa mungkin mencoba sesuatu yang lebih.
Tinggi resiko, tapi dia juga banyak untung yang lebih tinggi.
Mungkin Anda memiliki saran instrumen apa?
Saya lihat untuk prospek di tahun 2000.
Reksadana pendapatan tetap masih cukup masih punya peluang.
Karena terkait juga dari sisi inflasi kita masih stabil.
Kemudian juga pertumbuhan ekonomi kita juga diperkirakan akan naik tahun depan.
Jadi saya rasa untuk pemain awal bisa masuk ke reksadana pendapatan tetap lebih.
Lebih agak aman dibandingkan dengan kita direct langsung ke reksadana saham.
tapi kalau pun
tapi kalau pun
Memang ingin masuk ke mencoba belajar di reksadana saham.
Kalau kami lihat sih masih yang akan di posisi teratas masih di sektor-sektor unggulan.
Jadi di sektor-sektor yang blue chip.
Di sektor-sektor yang kapitalisasi besar.
Mungkin bisa start dari yang dinamakan yang reksadana indeks.
Karena dia benchmarking dengan indeks yang ada di bursa.
Dan kalau misalnya kita melihat tadi yang Anda sebutkan bahwa.
Ada beberapa tadi yang Anda sebutkan bahwa benchmarknya tadi adalah untuk saham.
Tapi kemudian kita juga ingin mengetahui selain tadi yang tadi Anda sebutkan.
Apakah ada instrumen-instrumen lain yang bisa Anda rekomendasikan?
Karena misalnya pendapatan tetap.
Orang calon investor mungkin masih nggak tahu pendapatan tetap seperti
Apa? Mungkin bisa Anda berikan gambaran.
Apakah tiap bulan secara auto debit saya akan dipotong dalam tabungan saya atau seperti apa, Mbak?
Jadi memang sebetulnya ada fasilitas untuk auto debit.
Jadi setiap bulan kita bisa langsung invest di satu instrumen tertentu.
Memang ada juga yang kita bisa berdasarkan timing.
Jadi ada yang menyebutkan misalnya.
Untuk di awal-awal tahun ini masih cukup prospektif untuk kita masuk ke reksadana saham.
Ataupun reksadana pendapatan tetap.
Karena biasanya memang sampai kita sampai di bulan Mei biasanya pergerakan indeks itu cukup positif.
Karena ditopang juga dengan indikator-indikator ekonomi yang positif.
Tapi ketika sudah mulai pertengahan tahun.
Itu mungkin sudah mulai agak sedikit kita melihat dulu.
Prospek akhir tahunnya seperti apa.
Itu bisa di compare ke reksadana pasar uang atau reksadana pendapatan tetap dulu.
Mbak Putu, 2018 nih sudah kita mulai.
Bisa Anda ceritakan outlooknya akan seperti apa?
Karena buat saya yang mau mungkin invest di reksadana, jadi saya punya acuan.
Untuk reksadana saham kalau kami lihat seperti tadi untuk dari sisi saham sendiri memang masih bergerak di sektor-sektor yang kapitalisasi besar.
Karena kalau kita lihat di tahun lalu itu outflow asing di saham ya, di equity itu cukup besar gitu.
Jadi penopangnya lebih banyak dari investor domestik.
Sementara untuk
Berapa persen itu mungkin porsinya?
Lumayan cukup tinggi ya.
Jadi kalau secara tahunan itu mungkin cuma sekitar 30-an triliun.
Tapi kalau misalnya kita lihat dari mulai titik puncak tertingginya sampai akhir tahun 2017.
Karena memang ada perpindahan shifting ke obligasi dan juga memang ada kondisi eksternalnya juga masih cukup khawatir karena terkait dengan the Fed.
Yang akan menaikkan lagi suku.
Kita memiliki data mengenai obligasi mungkin sebelum lebih menyeluruh mengenai outlook 2018, kita lihat mengenai datanya berikut ini.
Nah, pertumbuhan imbal hasil obligasi mungkin bisa diuraikan lagi seperti apa chart ini artinya bagi para calon investor.
Kalau misalkan dilihat indeks terus menyentuh rekor ya.
Jadi sampai di atas 6.000.
Sementara untuk yield sendiri pun saat ini posisinya juga kalau di compare dengan tahun lalu jauh lebih rendah.
Karena kita berada di sekitar 6,2-6,3% untuk dari sisi yield obligasi pemerintah 10 tahun.
Itu yang merupakan benchmarknya kita sih.
Di compare dengan awal tahun yang masih sekitar hampir 8%.
Which is itu ada penurunan yield 2%.
Kalau untuk obligasi itu berbanding terbalik, Mbak.
Jadi kalau yieldnya turun berarti artinya harga obligasi cukup naik signifikan.
Nah, ini kalau dilihat itu terendah tuh sebetulnya kita terjadi pada saat komoditas tinggi waktu 2000 sekitar 2012-an.
Jadi dengan adanya, dan kalau dilihat nih kapan mulai titik turun ya yield kita. titiknya,
Automatically langsung mengalami penurunan dan itu berbanding terbalik tadi dengan nilainya ya.
Ya, nah itulah makanya mengapa indeks kita masih tetap terjaga walaupun outflow asing terjadi seperti itu.
Silahkan lanjutkan, mungkin tadi Anda ingin menjelaskan lebih dalam lagi mengenai outlook.
Tadi Anda sudah mengenai reksadana saham, selanjutnya mungkin.
Kemudian untuk tadi seiring dengan penurunan yield, saya rasa reksadana pendapatan tetap juga masih cukup perspektif.
Untuk.
Di tahun 2000.
Sementara untuk reksadana pasar uang itu masih mengikuti suku bunga acuan sih.
Cuma kalau kita lihat suku bunga acuan saat ini.
Relatively masih cukup stabil, belum ada indikasi penurunan lagi.
Jadi kalau misalnya saya 1 juta, saya dapat.
Selanjutnya tadi tentang pasar uang.
Kemudian kalau reksadana saham sudah.
Untuk syariah memang kalau kami lihat lebih stabil di reksadana pendapatan tetap syariah sih di compare dengan reksadana saham syariah.
Karena tadi balik lagi penopang IHSG itu masih di sektor keuangan.
Sementara sektor keuangan tidak masuk dalam kategori syariah.
Jeda terlebih dahulu, kita langsung saja ke IDX untuk langsung melihat bagaimana posisi penutupan real time.
Indeks harga saham gabungan dan sudah ditutup 16.
Masih bergerak angkanya.
Detik-detiknya kita tunggu.
Sudah berhenti angkanya.
Tidak bergerak lagi kah?
Berada di zona hijau.
Kita ditutup rally kita 3 hari beruntun.
Semakin perkasa kita pada perdagangan sesi kedua.
Trading value hari ini 7,3 triliun rupiah.
Dan volume perdagangannya lebih dari rata-rata harian nih.
Miliar saham.
Dengan frekuensi perdagangan 352.209 transaksi sepanjang hari ini.
Dan memang hari ini Mbak Putu kita tahu bahwa memang indeks mengikuti ataupun mengekor pergerakan bursa Asia Pasifik.
Yang hari ini juga tampaknya begitu optimistis.
Dengan musim laporan kinerja keuangan yang tampaknya akan positif.
Kemudian juga bagaimana indikator ekonomi global tampaknya juga diproyeksi akan positif.
Sehingga ini semakin mendorong potensial kita akan ataupun Asia Pasifik akan menyentuh lagi.
Level all time high ya.
Jadi itu yang membuat kita begitu optimistis sehingga investor melakukan aksi beli.
Dan hari ini memang salah satu saham yang rajin dikoleksi oleh investor adalah Wika ya.
Pada 30 menit tadi jelang penutupan saya lihat masih menjadi yang dikoleksi oleh pelaku pasar.
Baik, saya kembali ke Mbak Putu.
Mbak Putu seperti apa tadi? Tadi sudah kita ke syariah.
Ada lagi yang lain mungkin bisa menjadi referensi?
Iya, jadi yang jadi referensi juga untuk terutama kita memang mau tidak mau ketika melihat reksadana saham kita harus melihat dari sisi sektor apa sih kira-kira yang masih.
Jadi selain yang tadi yang kapitalisasi besar, tahun ini kan juga kita akan memulai memasuki tahun pemilu.
Politik ya.
Tahun politik mulai dari pilkada, kemudian nanti tahun depan kita akan.
Jadi kalau misalkan perbankan.
Karena mungkin akan lebih merata ke beberapa sektor.
Jadi dengan adanya election mungkin bisa masuk ke sektor konsumsi.
Kemudian juga untuk konstruksi juga udah mulai dilakukan pembayaran, itu juga akan menopang juga sektor konstruksi di awal-awal tahun ini.
Dan juga tadi bergeser juga ke barang konsumsi.
Tadi Anda sebutkan. Betul.
Dan tampaknya kita ingin melihat lagi seperti apa mengenai outflow dan inflow untuk asing sendiri seperti apa ke pasar kita, Mbak Putu?
Iya, jadi kalau kami lihat justru masih trennya masih positif kalau asing ya, masih positif di obligasi.
Ini dia, kita memiliki datanya seperti apa.
Ya, jadi kalau.
Ini adalah untuk yang equity.
Jadi kalau dilihat ini akumulasi dari sisi 5 tahun terakhir, jadi terlihat memang kita tuh sudah net outflow sebetulnya di equity ya.
Jadi dilihat dari akumulasi dalam 5 tahun kita sudah net outflow sekitar 20 triliun.
Nah, ini kita harapkan akan kembali di 2018 seiring dengan mulai stabilnya kondisi ekonomi di Amerika.
Kemudian juga dengan adanya.
Kemudian juga dengan adanya potensi dari sisi tadi.
pilkada ini berjalan dengan mulus.
Itu tidak menjadi pengaruh investor menjadi wait and see dengan tahun politik?
Kalau lihat dari.
Kalau dilihat dari historicalnya sih justru malah positif sih, Mbak.
Oh, malah positif.
Karena tadi terjadi peningkatan dari konsumsi domestik, itu yang menjadi daya tarik dari investor asing.
Meskipun mungkin sekarang konsumsinya mungkin beralih ya, karena kita tahu ada e-commerce dan lain sebagainya, itu juga akan mempengaruhi menurut Anda?
Tapi kalau kita lihat kan dari sisi total.
Total belanja retail itu konsumsi e-commerce itu masih relatif jauh lebih kecil gitu.
Jadi growth-nya mereka memang tinggi, tapi belum sampai betul-betul menggerus dari sisi belanja retail kita.
Ya, jadi sudah saatnya lah calon investor hari ini di tahun 2018 tidak hanya menabung ya.
Karena kita menguji cuan kita seberapa keren sih kita.
Terima kasih, Mbak.
Karena tadi tingkat suku bunga acuan kan juga mulai turun gitu.
Jadi memang harus banyak alternatif investasi yang lain.
Banyak alternatif lain dan instrumen investasi sudah menunggu, Anda tinggal pilih sesuai cocok yang mana, budgetnya berapa, pendapatannya berapa.
Terima kasih Ni Putu Kurniasari, Kepala Riset Bareksa Portal Investasi telah bersama kami di CNN Indonesia Business.